Kementerian Perdagangan Agus Suparmanto pada Kamis siang secara langsung melepas Puji syukur semua kita semua.
Keberangkatan ekspor produk teknikal tekstil yang ke-11 juta meter.
Di PT Ateja yang berlokasi di Batu Jajar, Kabupaten Bandung Barat.
Karena memang kita memerlukan dan mendukung dengan.
Dalam kesempatan tersebut, Mendag mengapresiasi upaya dunia usaha.
Untuk berinovasi di tengah pandemi COVID-19.
Upaya ini terutama untuk membantu memulihkan ekonomi.
Sekaligus berkontribusi terhadap upaya penanggulangan pandemi global.
Dan peningkatan produk dalam negeri.
Itu Menteri Perdagangan Agus Suparmanto mengungkapkan,
Pelepasan kontainer ekspor produk teknikal tekstil patut dibanggakan dan disosialisasikan.
Hal ini karena bisa meningkatkan produk dalam negeri untuk bersaing dengan luar negeri.
Kita ini ada strateginya untuk meningkatkan produk yang memang trennya.

Dan ini dengan pandemi COVID-19.

Perlindungan industri produk dalam.
Negeri juga. Ini salah satunya dan kita.

ada pula yang memanfaatkan penelitian dan pengembangan untuk penguatan daya saing produk mereka

Ada pula yang memanfaatkan penelitian dan pengembangan untuk penguatan daya saing produk mereka.
salah satunya pt ateja yang terus melakukan inovasi untuk peningkatan daya saing produknya
Ateja yang terus melakukan inovasi untuk peningkatan daya saing produknya.
peningkatan daya saing produknya
Direktur Jenderal Pengembangan Ekspor Nasional, Kasan, mengungkapkan.
Bahwa produk teknologi yang dipakai oleh PT Ateja sangat baik.
Ekspor ke 11 juta meter membuktikan bahwa tidak semua perusahaan.
Terpuruk saat pandemi bahkan semakin meningkat.
Ini karena saya di sini di Bandung dengan salah satu produk.
Yang kategorinya tekstil, bahwa tidak benar misalnya.
Semua perusahaan terpuruk, satu.
Yang kedua, di sektor industri tekstil sendiri, faktanya salah satunya.
Ternyata selain order nambah, ternyata varian produknya itu sangat banyak.
Produk ini menjadi contoh produk dalam negeri yang bisa bersaing.
Dengan negara lain di tengah pandemi COVID-19.
Senior Director PT Ateja Beni Judiharjo menuturkan,
Bahwa selama ini Ateja terus berinovasi mengembangkan produk.
Yang bisa dipercaya oleh pasar.
Namun hal tersebut perlu kerjasama dengan pemerintah.
Agar berbagai kendala bisa dipecahkan bersama.
Dan meningkatkan daya saing.
Kita mesti tadi juga disampaikan oleh Pak Dirjen untuk inovasi.
Inovasi ini menghasilkan banyak produk turunan-turunan tekstil.
Yang kita sebut.
Bukan tekstil biasa lagi.
Itu kita sebut adalah technical textile.
Tak hanya itu, PT Ateja pun mengembangkan ekspor di masa pandemi.
Melalui inovasi dan diversifikasi produk ekspor.
Salah satu contohnya adalah memenuhi kebutuhan global di masa pandemi.
Seperti masker dan alat pelindung diri.
Sesuai rekomendasi Organisasi Kesehatan Dunia, WHO.